Eh, bocah, sembarangan baca main tabrak aja. Ya, elah, Pak Ustadz, tolongin.
Kita berhenti sini aja. Di sini. Di sini. Di mana lagi? Oh, iya. Aku mau duduk di sini aja udah. Oke. Tolong cetin dong, Lukman. Cetin ya.
Kalau yang merah ini panas, kalau yang biru ini baru dingin. Oh, jadi yang merah sama yang panas itu beda ya? Oh, wajar lah.
Pelupa sungguh terlalu. Merah sama panas sama aja. Yaudah deh, aku udah duluan ya daripada kamu kena yang.
Merah lagi kan panas. Oke, aku duluan ya. Kenain siapa? Sabri, Lukman, Indra, kembali itu galonnya. Kabur, kabur. Lelet si larinya. Saya mau.
Udah tua, bagaimana mau ngejar anak-anak, kagak kuat.
Siapa udah tua? Ah, lu aja, gua nggak mau. Pasrikiti, untung aja ada saya Ustadz Musa yang mulia dasantun. Jadi pompa air itu.
Bisa diperbaiki secara maksimal. Apa yang diandin saya, Pak Ustadz timbang liatin doang. Tuh, tuh.
Tuh timbang nunjuk. Ulala, Pasrikiti, saya itu ngeliatin bukan sembarang ngeliatin, tapi
Sambil berdoa supaya kerjaan pasti kita cepat selesai. Ya kan, sebab usaha tanpa doa itu nihil.
Gitu ya? Iya. Ya tapi juga kalau doa doang usahanya kagak, sama juga kita ngopi nggak.
Timpalannya, Ustaz. Nah, ini itu artinya kerjasama antara saya dan Pak Srikiti berhasil. ya kan? Oh, Ya?
Itu.
Lah, bocah ngapa itu, Pak Ustadz?
Dorong dorong bawa dispenser.
Wah, dikejar sama posisi sama Pak De.
Ayo kita bantuin.
Tangkap, tangkap.
aduh man man man
Lihat-lihat main tabrak aja.
Itu Pak Srikiti nyangkut.
Buluk. Hai, hai, hai.
Bawa dorongan sama dispenser begitu.
Saya kejar, dia lari.
Iya, Pak Ustadz, jadi begini ceritanya.
Itu mesin air mati.
Nah, Sobri CS ke dapur ngambil dispenser.
Katanya mah buat wudhu.
Yuk, yuk, yuk, bahaya tuh. Yuk. Astagfirullahaladzim. Fajar. Ya Allah, Fajar.
Kalau tayamum itu tanahnya nggak usah dibuat kumur. Untung aja, Pak Ustadz, nggak masuk ke mulut.
Iya, untung aja. Iya nih, perhatikan. Jadi tayamum itu beda dengan wudhu dengan air. Nah, tetapi.
Cukup dengan mengusap wajah, famsahu biwujuhikum wa aydikum min, wajah dan telapak.
Tangan. Baik, kita lihat anak. Perhatikan semuanya ya.
Udah, sekarang kalian semua tayamum ya. Yang tertib satu persatu ya. Ayo, mulai dari Fajar dulu.
Kalian bertiga ini ya bikin marah Ustadz Musa.
Dipikir, dipikir, dipikir sampai tiga kali.
Habis itu baru kalian bertindak.
Untung tuh Lilis, Ayu sama Butet gak ketabrak coba.
Kalau ketabrak juga kan jadi repot.
Kenapa gara-gara aku terus?
Tiga-tiganya trio bemo nih.
Sekarang kalian bertiga.
Supaya tidak mengulanginya lagi.
Harus dikasih hukum.
Kata.
Iya, Pak Ustadz.
Bener tuh apa kata Sobri.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kalau gitu sekarang kalian buru-buru ke masjid sana.
Nggak jadi kasih hukuman deh.
Kita ke masjid, Pak De.
Kita sholat dulu yuk.
Ada azan. Ya ampun, Ustadz mentega banget. Jadi.
Seperti mereka.
Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah, ternyata salah.
Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta, kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Itulah kuncinya.
Jadilah diri sendiri.
Oh, oh, oh, oh.
كن أنت.

Hah? Ulala. Pasti keran airnya rusak lagi nih.
bukan dengan agak agak
Saya yang bener ini. Memang segala sesuatu itu harus diserahkan pada yang ahlinya.
Aduh, ini namanya senjata makan tuan.
Aduh, mesti cari bantuan nih.
Ada aja sih.
Lukman. Ulala, kamu mau ngapain?
Wah, bawa air lagi.
airnya boleh pak ustadz minta nggak
Ini mau ngebilas busa sampo di kepala Pak Ustadz.
Kalau airnya diminta Pak Ustadz, nanti saya bersuci gimana?
Dipakai busa nih.
Ustadz pakai air, kamu bersuci pakai busa.
Coba lihat airnya.
Ya, sedikit lagi air sedikit pakai bawa ember.
masuk masuk masuk
Masuk, masuk, masuk.
Kebelet banget ini.
Coba kemberi beri pompanya pakai tukang.
Cari ke mana lagi nih?
Nanti hafalannya jangan lupa ya.
Bella, iya jangan lupa dong sebelum tidur itu kita harus hafalin hafalan.
Iya, betul banget.
Eh, ada Ustazah Abel, ada para santriwati.
Kok Ustazah Abel tahu?
Oh, jangan-jangan Ustazah Abel pinter ngeramal ya?
Mau dong kalau gitu Ustadz Musa yang mulia dasantun diramalin.
Kira-kira jodoh saya siapa?
Syukur syukur sih yang ramalnya ya.
Bukan gitu, Ustadz.
Lagi pula meramal kan cenderung musyrik.
Terima kasih udah diingetin sayanya ya.
Terus, terus, terus.
Tahu dari mana dong kalau keran airnya mati?
Ada putih-putih.
Kayaknya keramasnya belum kelar deh.
Masih ada sompanya.
Ya itu maksudnya.
Udah kalau gitu saya permisi ya.